Saya hanya sebagai pengampu di wilayah, saya hanya menegaskan bahwa.
Nah, apa maksud dan tujuan atau misi dari Fakta dan kegiatan-kegiatan apa pula yang akan dilaksanakan nantinya?
Kalau misalnya di rumah aja sih.
Daniel Salamena ini kan sebenarnya pemain paling, ya salah satu pemain paling potensial lah di draft musim ini ya.
Ketiga itu bersepedanya, cycling.
Dia juga berpesan kepada para terpidana mati untuk selalu menjaga wudhu.
Pak Yusril kalau dia meramal calon presiden.
Ini dianggap atau sebagai simbol permohonan kepada Tuhan agar nanti pemotongan konde berjalan dengan lancar.